Mau saya.
Ini.
Tadi Tuan Sobri.
Positi, ini buat ngaduk sirupnya pakai apa ya?
Oh iya Ustazah, bentar, bentar, bentar. Maaf, maaf, maaf.
Ini mah buat ngaduk dodol.
Ustazah.
Ya Allah.
Aduh.
Mampus aja, mampus aja.

Pak De. Udah, Pak De, udah. Pak De, Positi, tenang.
Pulang. Dah, tenang dulu, tenang ya.
Tenang. Pak De, Positi.
Kita mendingan gak usah tergesa-gesa kayak gini.
Udah santai aja ya.
Karena kalau tergesa-gesa itu adalah sifat setan.
Tuh, Pakde.
Pakde, Positi, tenang.
Kita kerjain semuanya pelan-pelan ya.
Mulai dari awal lagi ya.
Ustadz.
Musa insya Allah nungguin kita.
Karena kalau Bu.
Kalau buru-buru nggak baik.
Apa?
ustazah insya allah udah ya
Ya udah cepet siapin.
ustazah insya allah udah ya
Allah.
Sana yuk, udah ditungguin Ustadz Musa nih.
Yang penting kita sersan, sersan.
Apa tuh sersak?
Serius dan santai.
Oh ya udah yuk. Yuk yuk yuk.
Ini sih namanya tuh L3.
Lemah, letih, lesu.
Aduh, maghrib berapa jam lagi?
Masih lama nggak sih?
Magnetnya masih lama lah, Princess.
Baru jam segini.
Kau itu udah lapar.
Kayak 20 tahun aja kau tak makan.
Apaan sih Butet?
Kamu tuh gak ngerti.
Namanya juga seorang princess.
Biasanya kalau seorang princess itu.
Setiap hari makannya makanan enak.
Makan dikit aja nggak boleh.
Biasa gak makan.
Karena itu perintah dari Allah.
Betul tuh apa yang dibilang Salma.
Rasulullah mengajarkan kita untuk sabar.
Nah, puasa kali ini.
Itu untuk melatih kita.
Jadi orangnya sabar kayak Lilis.
Yang gemesin kayak telur asin.
Yang unyu kayak telur penyu.
Kenapa masih di sini?
Bentar lagi kan mau azan maghrib.
lebih baik sekarang kalian ke masjid ya
Ya masa kemarin?
Kenapa sih kok mukanya gitu?
ngga denger sih
Kalian salah kaprah nih, trio centil nih.
Ini bukan azan maghribnya dari masjid.
Ini azan maghrib dari suara handphonenya Ustadz Musa.
Ini bukan azan maghribnya dari masjid.
Ini azan maghrib dari suara handphonenya Ustadz Musa.
Tuh, ada yang telepon tuh.
Hehe, buru-buru aja sih.
Oh iya, sebentar.
Ya udah pada ke masjidnya semua deh ya.
Siap-siap mau buka tuh.
Oh iya, nanti saya bicarakan dengan Ustadz Ridwan untuk masalah itu.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada dasarnya puasa itu ada dua rukun asasi.
Nah, yang pertama itu adalah niatnya.
Dan yang kedua adalah menahan diri dari segala sesuatu perkara yang membatalkan puasa.
Mulai dari terbitnya fajar hingga tenggelamnya matahari.
Kenapa kita harus berniat dulu sebelum puasa?
Karena segala sesuatu perbuatan kita itu tergantung pada niat.
Contoh, pada saat kita mau puasa.
Nah, alangkah lebih baiknya kita berniat puasa itu di malam hari.
Di malam hari ya.
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun mengajarkan kepada kita.
Barang siapa yang tidak berniat puasa sebelum fajar.
Maka tidak ada puasa baginya.
Menurut hadis riwayat Al-Baihaqi ya.
Sudah masuk waktunya maghrib.
Baik anak-anak, berhubung ini kita sudah masuk waktu maghrib.
Maka Ustadz akan sudahi tausiah hari ini ya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Azan, tapi sebelum azan itu kamu batalkan dulu puasanya terlebih dahulu ya.
Ada juga silahkan dibagikan makanannya.
Dipegang dulu ya.
Jangan dimakan. Estafet.
Ya, bagiannya ke sana.
Bagiin, ayo.
Amalia tolong oper ke teman yang belakang ya. Hati-hati.

Makanannya, yuk sekarang kita baca doa buka puasanya terlebih dahulu.
Jangan makan dulu, baca doa mau makan dulu.
Ayo Sun, cepetan Sun, kita sholat berjamaah di masjid.
Ayo Kang, Oyo juga mau bulu-bulu.
Bulu bulu bulu hidung.
Maksud oh itu cepat-cepat.
Anak malah tidur.
Eh Sobri, udah tahu mau masuk waktu Isya malah kamu tidur.
Makruh tahu kalau maghrib-maghrib tidur.
Aku, aduh.
Udah nyerah, sob.
Udah kenyang banget.
Aduh, aduh, aduh, Sobri, Indra.
Indra, emang kamu doang yang kenyang?
Lukman juga kenyang kali.
Lukman nih jalan-jalan ke sana aja.
Aduh, aduh, aduh, nggak bisa jalan, Lukman.
Itu mana sungguh kekenyangan.
Yaelah, baru begini doang udah kenyang.
Aku masih mau makan.
Kalau makan itu jangan rakus-rakus, sob.
Allah itu nggak suka kalau orang yang makan tuh rakus rakus.
Pesen makanan apa lagi, Tuan Sobri?
Saya mau mesen.
Dua ekor.
Alamak, mau bebek kampung atau bebek kota?
Bebek kota lah kayak aku.
Apakah Tuan Sobri tidak kenyang?
Tidak dimakan gimana, Tuan Sobri?
Kalau Tuan Sobri memaksa.
Bawakan pesanan Tuan Sobri.
Ini dia pesanan bebek Tuan Sobri.
Gak mau saya bebek kayak gini.
Tadi Tuan Sobri bilang mau bebek kota.
Iya.
Aku tuh udah ingetin.
Jangan tidur maghrib maghrib.
Udah mau masuk waktu isya.
Kamunya malah tidur.
Ah, kalau aku mah bener ceramahnya, emang kamu.
Punya apa?
Oh, jadi nggak mau ngerjain anak kampung itu nih?
Yeay, berdua kompak banget nih ya.
Sobri ngikutin.
Kamu. Udah.

Tunggu dulu, tunggu dulu.
Ini aku yang megang ah. Yuk.